Paripurna hak angket itu. Dapat disetujui menjadi hak angket DPR RI. Setuju? Secara sepihak, pimpinan sidang paripurna Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah langsung memutuskan hak angket atas KPK untuk membuka BAP Miriam S. Baik, kita kira sudah kita simpulkan, kita menggunakan hak angket. Terima kasih teman-teman. Haryani. Setelah itu kita akan Meski tiga fraksi yakni Demokrat, Gerindra, dan PKB menolak hak angket,
Nyatanya, pimpinan sidang tidak meminta pandangan tujuh fraksi lain.
Hujan interupsi langsung menggema di ruang sidang.
Seluruh anggota fraksi Gerindra langsung walk out karena tidak merasa haknya didengar.
Ada baiknya reses itu kita juga menjadi sarana untuk mengambil pertanyaan kepada konstituen.
Apakah ini perlu?
Apa enggak gitu loh.
Ini nggak ada AIUE.
Kalau begitu kita nggak tanggung jawab. Kalau begitu.
Menurut saya tindakan pimpinan terlalu buru-buru dan menurut saya tindakan pimpinan terlalu gegabah.
Terhadap aspirasi dan pendapat yang berkembang di anggota.
Sementara fraksi Hanura yang setuju pengguliran hak angket menilai partainya.
Perlu mendengar langsung pengakuan kadernya, Miriam. 78%.
Jadi dalam posisi ini Hanura mendukung tidak dalam posisi menekan-nekan.
Tapi dalam posisi meminta kejelasan.
Insya Allah Hanura tidak melebar ke mana-mana.
Dan kita akan menghormati proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
Proses peradilan yang sedang berlangsung.
Kita mempersilahkan, tidak akan intervensi.
Tapi kemudian kita hanya meminta pertanggungjawaban atas nama-nama yang disebut termasuk Sekjen Hanura.
Pimpinan sidang memberi waktu hingga 17 Mei mendatang kepada seluruh fraksi menyerahkan nama kadernya menjadi anggota Pansus.

Jika ada yang tidak menyerahkan, maka nasib hak angket akan menggantung.
Lalu apa penjelasan dari Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah yang saat itu menjadi pimpinan sidang paripurna?
Kita langsung akan mengulasnya malam hari ini dengan Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah.
Selamat malam, Bang Fahri.
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Prime News.
Lalu ada advokat senior Todung Mulya Lubis.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Tapi sebelumnya kita akan simak lagi ya suasana di sidang paripurna saat sebelum diketuk palu saat itu. Berikut ini.
Saya ingin menanyakan kepada seluruh anggota.
Apakah usul menggunakan hak angket terhadap pelaksanaan tugas dan kewenangan Komisi Pemberantasan Korupsi yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000?
Tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Dapat disetujui menjadi hak angket DPR RI.
Baik, kita kira sudah kita simpulkan, kita menggunakan hak angket.
Terima kasih teman-teman.
Lalu bagaimana reaksi fraksi-fraksi yang kemudian keluar setelah sidang paripurna?
Ini kita simak penjelasan salah satu ketua fraksi dari Gerindra berikut ini.
Ada baiknya reses itu kita juga menjadi sarana untuk mengambil pertanyaan kepada konstituen, apakah ini perlu apa enggak gitu loh.
Ini nggak ada A I U E O, langsung bet ngambil, ya sudah. Kalau begitu kita nggak tanggung jawab. Kalau begitu.
Menurut saya tindakan pimpinan terlalu buru-buru dan menurut saya tindakan pimpinan terlalu gegabah terhadap aspirasi dan pendapat yang berkembang di anggota.
Ya kalau modelnya begitu gimana? Pak, tapi kalau sudah. Ya.
Apa ya? Sudah diketok di sini, apakah bisa diubah lagi, Pak?
Gerindra akan berusaha membatalkan keputusan.
Caranya dengan apa?
Tanpa A, I, U, E, O, buru-buru. Mungkin Pak Fahri bisa langsung memberikan penjelasan kepada Pak Muzani, mungkin fraksi-fraksi yang lain juga akan melayangkan protes katanya kepada Pak Fahri ini.
Ya, pertama-tama ini kan prosesnya sudah panjang ya, karena itu kan adalah usulan dari Komisi 3.
Pada rapat maraton 3 hari.
Disepakatilah secara aklamasi menggunakan hak angket.
Dan jangan lupa di Komisi 3 itu ada sekitar 56 anggotanya dan semua fraksi juga ada di situ.
Dan semua fraksi menyetujui.
Nah, waktu itu dalam argumen di rapat pimpinan dan rapat Bamus, yang pertama merespon surat Saudara Benny Harman tanggal 20 April.
Pengusulan itu tidak diperlukan lagi karena keputusan ini telah disepakati di komisi.
Jadi kita ini di rapat Bamus hanya menyetujui penjadwalan atau tidak.
Tapi kemudian kita mendengar dari badan kajian DPR, kita punya badan keahlian yang sangat kuat begitu.
Dia bilang, "Pak, ini masih ada dispute di peraturannya, lebih baik diusulkan saja ada pengusulan."
Nah, kembalilah kita bersurat ke Komisi 3, lalu itu disurati dan lalu juga menandatangani, relatif semuanya mendatangani.
Cuman memang tentu sudah mulai ada gerilya.
Ya kita tahu kan memang gerilya-gerilya di DPR itu biasa gitu.
Lalu dibawa ke Bamus, dan saya kira dalam rapat Bamus itu ya tidak ada yang tidak setuju.
Tapi memang ada yang minta penundaan untuk diadakan lobby dan sebagainya begitu.
Nah, waktu memimpin sidang itu saya sudah datang kira kira dengan mindset sebenarnya ini tidak ada masalah.
Karena relatif sudah oke begitu.
Maka yang saya lihat itu kan sekarang itu ada sistem sidang baru di DPR itu ya.
Setelah fraksi-fraksi bicara, itu kelihatan tuh di layar itu, fraksi mana aja yang bicara gitu.
Dan persis sebenarnya yang mengusulkan di Badan Bamus itu juga yang berbicara.
Nah, waktu Pak Masinton bicara, akhirnya saya menganggap itu sudah.
karena orang di layar sudah kelihatan
Kan di layar udah nggak ada gitu.
Maka saya tanyakan, sekarang fraksi sudah kita dengar, seluruh anggota bagaimana kira-kira gitu kan.
Nah, saya tidak mendengar ada yang nggak setuju.
Jadi saya ketok.
Jadi yang izin pimpinan tadi kata-kata itu ada banyak.
Sebenarnya itu interupsi tadinya untuk lobby.
Makanya waktu teman-teman datang ke depan, saya bilang ya udah kita habis ini lobby.
Saya bilang begitu gitu loh.
Sambil Anda meyakini background bahwa semua fraksi sudah setuju di Komisi 3.
Sebenarnya sudah nggak ada masalah.
Karena ini kan runtutannya juga sudah panjang ke kesimpulan itu. Gitu.
Jadi ya begitu selesai mau lobby ternyata sudah nggak ada di lapangan.
Dan fraksi fraksi besar terutama mengatakan Golkar dan PDIP dalam hal ini.
Udah tutup aja gitu.
Jadi akhirnya saya tutup.
Yang meminta nutup fraksi Golkar PDIP.
Iya, kira-kira yang hadir yang sisanya kan masih banyak di ruangan itu.
Tapi kemudian ada yang bilang ini melanggar tradisi.
Biasanya itu ada semacam pandangan fraksi fraksi dulu untuk menyampaikan pendapatnya.
Ya, pandangan fraksi itu kelihatan di layar itu.
Jadi ya saya lihat sudah memberikan pandangan semua ya.
Saya tanya ya tinggal pertanyaan terakhir adalah pertanyaan kepada anggota.
Sebab dalam metode pengambilan keputusan di DPR itu memang ada pandangan fraksi.
Tapi dalam undang-undang ditentukan yang membuat keputusan itu adalah anggota.
Maka pertanyaan kepada anggota itu yang mutlak harus dilakukan gitu.
Nah, kemudian bagaimana Anda melihat ada fraksi-fraksi yang kemudian juga walk out?
Demokrat, Gerindra paling tidak yang kelihatan saat itu.
Saya kira walkout itu memang tradisi di DPR ya.
Tapi Anda nggak merasa, wah berarti keputusan saya ini memang tidak diamini mereka.
Itu walk out itu tradisi di DPR ya.
Kalau kira kira tidak setuju atau merasa tidak akan tercapai atau apa gitu kan biasa tuh walk out.
Makanya nanti.
Berikutnya kan akan ada lobby lobby.
Itu yang saya bilang juga, yang kita sahkan kemarin itu adalah baru persetujuan menggunakan hak angket.
Pansus angketnya nanti terbentuk ketika fraksi fraksi mengajukan.
Dan itu akan terjadi nanti pada masa sidang yang akan datang.
kalau mengajukan bisa tidak menjelaskan
Ya kalau tidak ada yang mengajukan ya pansusnya tidak terbentuk.
Karena pansus terbentuk di antara.
Tapi ada yang memandang itu sisi lain.
Saat Anda memimpin sidang itu yang ingin disoroti dulu?
Kenapa Anda kesannya ada buru buru?
Apakah memang prosedurnya biasanya kayak begitu?
Ataukah Anda ingin menerapkan hal baru tadi itu yang ada layar-layarnya seolah olah fraksi sudah menyampaikan?
Terus terang saya tidak, sampai sekarang saya tidak merasa ada masalah.
Karena bayangan saya itu semua memang sudah disetujui dari awal.
Sampai ada yang walk out baru Anda kaget situ ya?
Ya makanya saya minta waktu Pak Muzani ke depan, baik kita lobby habis ini.
Saya bilang begitu.
Nah kan waktu itu memang sudah hampir 11.30 ya.
Kan ini udah Jumatan segala macam.
Bahan saya kalau memang.
Disepakati lobby, maka kita tunda, habis Jumat kita lobby gitu.
Apa yang membuat Anda yakin saat itu seluruh fraksi sebenarnya di Komisi 3 sudah sepakat semua?
Ya, keputusannya begitu memang.
Saya ini kan pernah di Komisi 3 6 tahun, ya, 5 tahun.
Lalu saya masih kontak dengan teman teman Komisi tiga.
Bahkan rapat dengan KPK itu karena di luar dibilang tertutup.
Tapi di layar TV di ruang kerja saya itu kan saya ikuti terus itu.
Apa yang terjadi begitu ya.
Nah, saya melihat suasananya itu merasa bahwa ada banyak pertanyaan kepada KPK yang tidak terjawab.
Dan oleh karena itu Komisi 3 mengusulkan penggunaan hak angket.
Sebetulnya sebagai ekstensi dari hak bertanya.
Yang digunakan lebih jauh.
Ya, untuk melakukan semacam penyelidikan terhadap pelaksanaan undang-undang.
Penggunaan kewenangan dan uang atau APBN atau anggaran begitu.
Kepada institusi yang memiliki kewenangan dan menggunakan uang negara itu.
Saya masih ingin berkutat di sini dulu nih sebelum ke Bang Todung.
Jadi intinya Anda merasa tidak ada yang salah sampai sekarang.
Ataukah merasa perlu membuka akhirnya forum lobby lagi?
Nggak ada masalah. Nanti kalau memang mau ada lobby kan di awal.
Saya catat P3 akan melayangkan protes kepada pimpinan DPR.
Pan juga mengatakan, ketua umum PAN ini tepatnya.
Mengatakan ini ada yang salah dalam proses pengambilan keputusan untuk angket tersebut.
Dan tidak disangka juga dari Gerindra juga protes yang biasanya selalu bareng dengan PKS dan ini Anda.
PKS kan nggak bareng juga.
Bagaimana Bang Fahri? Jadi Anda masih merasa
Saya tidak melihat ada masalah.
Tetapi kalau memang nanti mekanisme politik lanjutan mau diteruskan.
Saya kira itu kan tugas kami sebagai pimpinan pada dasarnya kan.
Hanya menerima surat, mendiskusikan dan memusyawarahkan surat dan memimpin sidang.
Tapi memang tidak ada niatan Anda untuk buru-buru agar selesai.

Ya, itu memang dari awal sudah kelihatan.
Penggunaan angket itu memang mau disepakati.
Soal interupsi-interupsi Anda tidak terlalu banyak mendengar itu di saat itu ya?
Karena di situnya tidak kelihatan gitu loh.
Ini kan fraksi-fraksinya bicara di layar itu.
Itu sistem baru kita sekarang itu.
Di DPR itu kan.
Di sidang yang sebelum sebelumnya mungkin polanya ada yang begitu juga?
Jadi tidak lagi berpanjang-panjang tapi melihat dari layar itu saja cukup. Sejak.
Sejak kami menata parlemen ini dalam sistem digital sekarang ini.
Supaya kita nggak mengizinkan lagi orang tuh berebut dan sebagainya itu.
Kita cuma berpatu kepada layar itu aja.
Kepada sistem layar itu.
Sebentar lagi ini kalau tidak salah di masa reses sekarang ini dipasang layar.
Nanti setiap yang bicara itu nampak dia di layar.
Dan diberi peringatan bahwa Anda cuma bisa bicara 3 menit dan mendapatkan tambahan 1 menit.
Kita sedang atur digitalisasi sistem rapat di DPR.
Oke, intinya berarti menurut Anda sampai sekarang tidak ada hal yang salah, tidak ada hal yang dilanggar dalam mengambil keputusan tersebut ya.
Baik, saya ke Bang Todung sekarang.
Melihat ini sudah diputuskan, Pak Fahri yang ketuk palu saat itu.
Apa pandangan Anda melihat ternyata angket terhadap KPK itu tidak hanya berhenti pada wacana?
Ini sudah masuk pada persetujuan angket.
Bahwa di sisi lain Bang Fahri tadi bilang kalau fraksi tidak mengirimkan anggotanya untuk masuk ke pansus bisa tidak berjalan memang.
Tapi kan kita tidak bisa menyandarkan ini kepada fraksi fraksi.
Karena itu hak mereka begitu kan untuk mengirim.

Tapi pandangan Anda secara makro seperti apa kira-kira?
Kalau bahwa ini sudah diketuk palu, angket terhadap KPK itu benar benar terjadi.
Ya memang sudah diketuk palu ya, tapi kan tadi juga Anda sudah mengatakan bahwa ada yang menyatakan keberatan terhadap putusan yang dibuat oleh sidang pleno tersebut.
Nah, saya tidak tahu sejauh mana keberatan itu akan diajukan dan apa follow up-nya, apa tindak lanjutnya.
walaupun kata bang fahri tadi komisi tiga tadi sudah selesai setuju semua

Tidak terlalu bernafsu bicara mengenai prosesnya. Ya.
Karena tadi prosesnya kan sudah dijelaskan oleh Bung Fahri Hamzah dengan sangat detail.
Dengan digitalisasi yang sedang dilakukan di DPR sekarang ini.
Oke lah, itu satu proses. Ya.
Buat saya kan lebih pada soal tataran yang prinsipil.
Apakah hak angket itu tepat atau tidak.
Itu pertanyaan yang saya selalu kemukakan dan saya tidak bisa jawab.
Karena buat saya ini mungkin bukan waktu yang pas untuk melakukan hak angket.
Karena begitu banyak kasus.
Kasus yang menyangkut ya anggota-anggota DPR yang kebetulan tersangkut dalam dugaan kasus korupsi.
Nah, ini yang buat saya agak mengganjal.
Karena saya sebagai lawyer, sebagai advokat selalu merasa bahwa proses hukum itu tidak boleh diintervensi oleh siapa pun.
Nah, trias politika itu kan esensinya itu.
Walaupun KPK bukan Mahkamah Agung misalnya.
Bukan Mahkamah Konstitusi.
Tapi dia menjalankan fungsi yudisial.
Nah, ketika proses ini diintervensi termasuk oleh DPR yang melakukan hak angket.
Nah, integritas investigasi yang dilakukan oleh KPK itu juga diganggu.
Nah, ini yang menurut saya satu soal yang sangat serius yang kita hadapi.
Nah, tadi Bung Fahri mengatakan ini mungkin bukan soal kasus yang ongoing.
Bukan penyidikan atas kasus tertentu.
Tapi mengenai kebijakan dan funding.
Financing dari KPK itu sendiri.
Tapi kan publik sudah terlanjur melihat, loh ini DPR seperti ingin balas dendam kepada KPK.
Kenapa KPK begitu galak, begitu garang ya menangkap anggota-anggota DPR dalam kasus-kasus korupsi?
Lantas ada tindakan hak angket semacam ini.
Seperti fight back maksudnya.
Nah, ini persepsi yang ada pada publik ya.
Nah, boleh setuju atau tidak setuju, tapi persepsi ini ada.
Nah, menurut saya.
Saya tidak mau bicara lebih banyak mengenai persepsi itu.
Saya hanya ingin melihat dari segi integritas proses penegakan hukum.
Investigasi kasus kasus korupsi ini berbahaya gitu.
Karena bisa jadi nanti tidak akan ada lagi investigasi.
Kalau terus menerus diintervensi semacam ini.
Nah, ini bahaya yang kita lihat ke depan sebetulnya.
Nah, bagaimana itu kekhawatiran akan apa namanya akan mengganggu nanti kinerja KPK, terutama sekarang banyak mengungkap kasus.
Sebenarnya kan begini.
Kalau di dalam undang-undang KPK itu kan pertanggungjawaban KPK itu kan di antaranya adalah kepada DPR.
Dan memang ada rapat rutin ya penggunaan hak bertanya anggota DPR kepada KPK yang saya kira itu rutin juga dilakukan.
Bahkan di dalam rapat terakhir itu karena begitu banyak pertanyaan itu sampai 3 hari ya.
Nah, jadi penggunaan hak DPR untuk bertanya itu kan memang hak konstitusional.
Sehingga bertanya itu kemudian bisa diekstensikan.
Apabila pertanyaan itu dianggap tidak cukup, ya.
Lalu kemudian pertanyaannya itu menggunakan atau atas nama lembaga bertanya kepada lembaga lembaga yang dianggap menggunakan uang dan kewenangan dalam pelaksanaan tugasnya gitu.
Misalnya hak interpelasi.
Jadi kalau hak bertanya itu adalah hak pribadi.

Maka interpelasi adalah hak dewan sebagai lembaga untuk bertanya.
Nah, kalau interpelasi dianggap tidak memuaskan lalu masuk kepada penyelidikan, dalam hal ini adalah angket gitu.
Nah, saya terus terang juga mengerti ini suasana di dalam Komisi 3 ya.
Memang terlalu banyak yang dianggap tidak terjawab.
Mungkin juga sebagian itu alasannya Bang Todung karena KPK selalu mengatakan.
Kami sedang dalam proses dan kami tidak mau diintervensi dan sebagainya gitu.
Cuman KPK itu kan ada problem.
Kasus itu kan nggak pernah putus.
Kan kasus itu tiba-tiba muncul lagi, lalu tidak ada orang yang merasa secure terhadap KPK.
Kalau sudah ada satu tersangka atau dua tersangkanya, apalagi sudah ada terpidananya begitu ya.
Maka semua orang yang pernah diperiksa itu berpotensi masuk ke dalam pasal tentang turut serta.
Jadi akhirnya itu tidak ada yang boleh dipertanyakan, padahal dewan boleh menanyakan sesuatu yang menurut rasional hukum dan rasional publik itu ada persoalan gitu loh.
Nah, ini kan masuk pada ranah penegakan.
Nah, itu kan itu terjadi hari-hari.
Nah sekarang, kemarin tuh ada dua saya lihat perbedaannya.
Kalau di kesimpulan dari Komisi 3 memang umum karena yang banyak ditanya juga kasus.

Tetapi begitu kami bersurat ke Komisi 3 bahwa.
Harus ada pengusul, lalu pengusul itu membuat dokumen usulan. Itu yang kemarin dibaca.
Nah, di dokumen usulan itu saya kira tidak ada kasus di situ yang dipersoalkan. Yang lebih banyak adalah metode penggunaan kewenangan.
Dan juga anggaran atau dana tadi itu, dan juga kenapa banyak kasus-kasus yang mendapat sorotan publik.
Misalnya soal pembocoran dokumen dokumen rahasia misalnya. Kenapa KPK itu bisa menjadi semacam
Kantor berita yang apa? Kantor berita tertentu ya. Kantor berita tertentu.
Seperti juga investigasi parlemen Inggris kepada Rupert Murdoch.
Yang rupanya punya alat sadap untuk mengetahui berita berita sensitif, kira kira begitu.
Nah, ini kan juga boleh dipertanyakan karena ini juga mendatangkan ketidakpastian dan pertanyaan dari banyak orang.
Saya kira dokumen terakhir yang diajukan itu menurut saya masuk dalam koridor investigasi.
Sebelumnya pernah kami hadirkan juga juru bicara KPK ke meja ini juga ketika wacana angket itu semakin serius ya.
Tapi sebelum diputuskan oleh Pak Fahri begitu di paripurna.
Dan mengatakan bahwa angket ini disebutkan ada beberapa hal menurut Febri Diansyah yang hadir dalam RDP itu juga itu salah.
Angket ini hanya berawal soal.
Ketika KPK menolak membuka BAP Miriam S. Haryani begitu.
Karena ada empat kesimpulan dalam RDP itu, tiga hal dianggap sepakat dan akan dilakukan kerjasama.
Dan itulah fungsi pengawasan menurut Febri yang sudah dilakukan terhadap KPK.
Tapi satu hal yang tidak bisa karena membuka BAP Miriam inilah sebenarnya yang menjadi kendala.
Bagaimana tanggapan Bang Fahri? Tapi setelah jeda berikut ini ya, kita akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Baik, langsung kita dengar penjelasan dari Bang Farid sekali lagi nih sebelum nanti Pak Todung akan analisisnya.
Bang Hari, jadi itu tadi pertanyaannya bahwa apa namanya fokusnya itu mau bicara soal kinerja LHP KPK tahun 2015 yang ada 7 ketidakpatuhan.
Pertanyaannya kenapa baru sekarang?
Itu dipertanyakan oleh sejumlah pegiat anti korupsi mengatakan itu.
Kok pas ketika KPK menangani iktp banyak anggota DPR situ.
Terus kebetulan ada poin keempat yang tidak disetujui oleh KPK saat RDP dengan Komisi 3 dipaksa membuka BAP Miriam S. Haryani.
Ya, ini sekarang Miriamnya sudah kena tangkap kan ya.
Kita nggak tahu lagi ini cerita kan.
Karena di cerita di balik berita ini kan banyak juga.
Tapi beginilah ya, mungkin kita kali ini harus agak positif berpikirnya.
Kepada kedua-duanya lah.
Kepada DPR dan kepada KPK.
Dan pertama-tama kepada DPR tentu.
Saya sendiri ingin menjaga agar proses ini, meskipun saya adalah pengusul, meskipun saya juga adalah pimpinan DPR.
Saya tentu ingin menjaga bahwa ini seperti yang tadi Bang Todung bagus sekali mengatakan.
Banyak kecurigaan bahwa ini akan menjadi balas dendam dan sebagainya, itu nggak boleh terjadi.
DPR harus meletakkan angket itu dalam proporsi yang baik begitu.
Bahwa ini adalah pelaksanaan tugas untuk memperbaiki lembaga negara.
Dan KPK juga harus berpikir positif bahwa.
Penyelidikan ini boleh jadi juga akan membersihkan banyak masalah di dalam tubuh KPK.
Karena KPK ini kan tidak ada pengawas rutinnya.
Bukannya Komisi 3 sebagai
Bahkan rapat terakhir itu kan menjadi hot itu kan karena dua kali pimpinan KPK diundang karena nggak datang.
Nah, jadi ini soal-soal yang menurut saya kita perlu anggap dan lihat secara positif lah gitu ya.
Karena nggak ada lah yang saya terus terang ya, lama saya menjadi pejabat, saya melihat teman-teman.
Nggak ada lah orang yang jahat.
Dalam imajinasi kita yang seolah olah ada kumpulan orang penjahat begitu.
Saya nggak lihat begituan tuh ya.
Tetap saja, saya malah punya tesis tentang jebakan sistem.
Karena kita ini tidak secara dingin menata sistem kita.
Sehingga banyak pejabat itu yang tingkahnya itu kemudian terjebak kepada sistem yang buruk.
Saya berprotes berkali-kali misalnya soal political financing.
Yang tidak.
Ada regulasi konkretnya sampai sekarang.
Sehingga kemudian pejabat itu tergerak untuk mencari uang dan sebagainya.
Itu yang begitu-gitu tuh saya kira itu bisa juga menjadi bagian dari kesimpulan.
Itu kan sekarang didorong KPK malah untuk financing, political financing.
Ya itu kan baru sekarang KPK ngotot.
Saya dari dulu minta KPK ngotot soal ini.
Sebab tesis saya menulis buku juga tentang ini.
Saya ketemukan bahwa di antara sebab korupsi di Indonesia itu adalah karena political financing tidak mau diatur secara.
Baik, kembali ke soal angket sedikit lagi, Bang Fahri.
Jadi secara ketatanegaraan juga banyak kritik ini begitu loh.
Ujungnya apa ini kemudian angket?
Secara aturan disebutkan di Undang Undang MD 3 apakah tepat?
Walaupun di situ ada kata lain dan atau lembaga lembaga lain yang bekerja di bawah undang undang.
Tapi itu tujuannya menurut beberapa pakar tata negara yang kami undang kemari juga.
Itu tujuannya adalah ke eksekutif.
Sementara KPK itu adalah ranah yudikatif.
Kalaupun itu jalan, akhirnya akan ke mana?
HMP apakah atau bagaimana?
Memang kan angket itu sejarahnya kan pertama itu diundangkan tahun 54 ya, di masa Bung Karno dulu.
Lalu kemudian setelah angket Senturi dulu yang paling heboh ya.
Kita kemudian merevisinya dan mengintegrasikan undang undang angket tahun 54 itu dalam undang undang MD 3.
Nah, dalam perdebatan terakhir Undang-Undang MD 3 tahun 2014 nomor 17, saya ada kebetulan sebagai pimpinan.
Sekarang ini kan ada banyak lembaga yang menggunakan kewenangan dan uang dari negara sangat besar dan powerful.
Masa tidak boleh diinvestigasi gitu loh.
Sehingga masuklah klausul klausul bahwa siapa pun yang menggunakan uang negara dan kewenangan dari negara, maka dia harus boleh diangket.
Termasuk di ranah penegak hukum?
Termasuk di ranah penegak hukum.
Ya, tentu tadi yang Bang Todung bilang jangan masuk kasus.
Sebab itu mengintervensi proses judicial gitu loh.
Saya setuju itu tesis ini Bang Todung untuk tidak dimasukkan ke situ.
Nah, dulu pernah kita setelah Senturi itu kan membentuk tim was.
Sebenarnya Timwas itu dalam rangka memastikan bahwa temuan itu terlaksana.
Dan saya kira itu salah satu eksperimen yang harus dievaluasi kembali, sukses atau gagal.
Tapi maksudnya adalah selama lembaga negara itu menggunakan uang dan kewenangan, maka dia sebagai lembaga kewenangannya.
Apakah sudah sesuai dengan undang-undang?
Penggunaan dananya sudah sesuai dengan undang undang.
Itu saya kira tidak ada masalah.
Itu yang diintegrasikan di dalam undang undang MD3 yang baru saya kira.
Karena ada sekarang banyak state auxiliary body kan.
Lembaga-lembaga semi negara yang juga kuat gitu.
Saya kira itu.
Bang Todung, saya lihat beberapa komentar Anda di berbagai media online begitu ya.
Mengatakan ini merusak ketatanegaraan.
Angket KPK.
Angket DPR terhadap KPK.
Bisa anda jelaskan ini?
Apakah karena aturan yang tadi disebutkan atau bagaimana?
Sebetulnya sih DPR memang punya hak angket.
Itu sih kita tidak pernah bantah itu.
Cuman kan pengalaman kita selama ini adalah hak angket itu betul-betul ditujukan kepada kebijakan-kebijakan eksekutif yang dianggap kontroversial.
Dianggap merugikan ya, kepentingan rakyat banyak.
Naiknya bensin misalnya.
Bailout Century waktu itu.
Belot Century dan sebagainya.
Nah, kita menerima itu.
Dan itu hak yang harus digunakan oleh DPR.
Tapi hak angket ini kan tidak digunakan untuk sembarang kasus.
Itu sangat selektif digunakan.
Nah, kedua ya.
Tadi ada poin yang bagus.
Kalau tadi saya katakan hanya kepada eksekutif.
Apa yang harus dilakukan terhadap state auxiliary agencies?
Badan-badan atau lembaga baru yang didirikan pasca reformasi yang begitu banyak.
Nah, setuju saya.
Karena mereka juga punya funding dana dari APBN.
Tapi apakah hak angket itu bisa dilakukan terhadap lembaga yang melakukan fungsi judisial?
Nah, ini pertanyaannya.
Apalagi fungsi judisial itu dilakukan ketika ada investigasi kasus-kasus yang melibatkan anggota DPR.
Nah, kalau saya keberatan dengan hak angket terhadap lembaga yudisial ini.
Itu memang memisahkan fungsi-fungsi ini.
Tapi tetap juga pertanyaan Bung Fahri tadi harus dijawab.
Loh, ini uang negara.
Ini kebijakan-kebijakan publik yang dilakukan.
Nah, kalau itu yang menjadi concern teman-teman di DPR.
Nah, Komisi 3 kan bisa secara reguler.
Tapi kan tadi dijawab juga Pak Fahri bahwa ternyata tidak terlalu memuaskan.
Tapi tidak memuaskan.
Tapi ini kan artinya bukan berarti kalau itu tidak memuaskan lantas jalan keluarnya angket.
Ini dong yang diefektifkan.
Ditingkatkan gimana Komisi 3 meningkatkan itu?
Memang ada pertanyaan yang bagus di sini.
Apakah KPK itu bertanggung jawab kepada siapa?
Ini pertanyaan yang bagus.
Ini pertanyaan bahasa Inggrisnya.
Nah, ini nggak terjawab sebetulnya.
Nah, jadi 5 tahun jabatan komisioner KPK seharusnya ada laporan pertanggungan jawab.
Nah, kenapa tidak pada akhir masa jabatan itu?
Kalau misalnya ada hak angket.
Ya, hak angket dilakukan.
Bukankah itu ada wewenang BPK misalnya untuk soal.
Ya, itu juga problem ya.
Setelah kita evaluasi.
BPK itu banyak sekali temuannya.
Dan bahkan pernah ada audit.
Namanya audit proses penyelidikan penyidikan di KPK gitu.
Dan itu banyak sekali itu temuan-temuannya itu.
Tapi memang itu yang saya tadi informal ngomong ke Bang Todung.
Bangsa kita ini sekarang.
Sudah melihat KPK ini seperti mitos gitu.
Yang tidak boleh disentuh.
Tidak boleh diomongkan.
Ya, saya kaget ketika Badan Keahlian DPR.
Bahkan datang ke beberapa kampus.
Itu rektornya nolak.
Jadi ini mendiskusikan ayat-ayat KPK ini.
Itu bisa masuk ke dalam penistaan ini.
Karena ini dianggap Dihindari sekali.
Sudah nyaris ini jadi mitos.
Jadi orang tidak berani bicara.
Tidak berani berdiskusi.
Padahal pertanyaan saya kan.
Kalau saya itu tajam pertanyaan saya.
Tahun kita membuat undang-undang pemberantasan korupsi.
Belum ada yang signifikan.
Hasil dari kita kerja KPK.
Pengembalian kekayaan negara.
Jumlah dana yang digunakan.
Kepatuhan pejabat kepada sistem.
Itu juga belum tampil gitu.
Ini kan juga satu persoalan.
Bukankah itu yang sedang justru dilakukan oleh KPK?
Itu kan di ujung.
Kalau saya itu kan.
Tesis kita tentang.
Pembentukan sistem itu kan.
Harus sistematis dia.
Dan terus terang.
Di antara yang paling saya sesali dari hadirnya KPK adalah.
Karena presiden lepas tangan.
Baik di zaman Pak SBY.
Maupun di zaman sekarang.
Itu terus terang.
Itu ada kesan menurut saya.
Siapa yang bertanggung jawab terhadap pemberantasan korupsi?
Menurut saya yang disumpah.
Oleh apa namanya.
Untuk berantas korupsi.
Untuk memberantas korupsi.
dan menghandle semua masalah
Semua masalah di republik ini.
Sebagai kepala negara.
Dan kepala pemerintahan.
Tapi kalau ditanya.
Di zaman dulu dan sekarang.
Bagaimana memberantas korupsi?
Tapi fungsi itu kan sedang dijalankan KPK.
Dengan giat-giatnya.
Itu fungsi di hilir.
Jadi banyak pertanyaan.
Dan juga banyak temuan.
Kenapa tidak DPR?
Berada di belakang KPK saja.
Kemudian ikut mendorong.
Untuk memberantas korupsi.
Saya kira sudah dilakukan.
DPR itu memberikan dana ya.
Dari dana awal KPK itu.
Sekarang sudah ada 1 triliun.
Dana KPK itu.
Tidak ada yang.
Data yang bisa mengatakan.
DPR itu menghambat KPK.
Semua itu diberikan.
Kalau boleh kita lihat.
Terakhir ini kan.
Angket ini muncul.
angket ini muncul
memang komisi tiga
Anggotanya disebut.
Untuk mencabut BAP-nya.
Segarkan ingatan kita dulu.
Penyidik senior KPK.
Pada saat itu.
Yang disebut juga.
Dan satu lagi.
Siapa saja?
Nah, itu yang kemudian kami.
Enam orang, cuman saya agak
Nah, bisa dibayangkan.
Tadi di bawah sumpah.
Ya makanya kita ingin buka itu, gitu loh.
Dia Pak Novel menyampaikan itu, saya yakin itu keterangan palsu.
Dia punya motif apa saya nggak tahu.
Saya akan kejar itu terus.
Nah, kita ingin membuka itu. Kalau kita lihat keterangan dari Pak Masinton.
Jadi memang semangat rohnya itu di situ sebenarnya, Pak.
Meminta KPK membuka BAP, benar ada nggak KPK dalam BAP-nya?
Bahwa enam orang yang disebutkan oleh Pak Novel itu walaupun mencuplik kata-kata Miriam.
Menekan Miriam untuk mencabut BAP-nya.
Kalau ini yang muncul nanti di angket, bagaimana menurut Anda, Pak?
Saya memahami keberatan Masinton Pasaribu mengenai hal ini.
Karena nama dia disebut. Ya.
Ada nama Aziz Samsudin juga disebut.
Ada nama yang lain juga disebut mungkin ya.
Tapi apakah itu tidak harus dilakukan melalui proses pengadilan itu sendiri?
Menurut saya proses pengadilan itu masih membuka ruang untuk bisa mengungkapkan itu.
Kalau misalnya ada dokumen itu.
Ada rekaman itu.
Kan bisa dibuka di pengadilan juga.
Waktu kasus Anggodo dulu.
Rekaman itu di sidang Mahkamah Konstitusi.
Jadi kita tahu.
Jadi kan artinya peluang itu, kesempatan itu, opportunity itu ada.
Jadi menurut saya ini memang soal-soal yang tidak akan pernah bisa diselesaikan dalam debat yang pendek seperti ini.
Keberatan terhadap hak angket.
Yang notabene kita anggap sebagai lembaga judisial.
Mengerjakan pekerjaan yudisial.
Ini akan selalu jadi debate ya yang tidak akan selesai.
Sampai hari ini.
Saya memahami posisi Bung Fahri misalnya.
Tapi buat saya memang ini tidak fortunate ya.
Karena KPK masih sangat kita perlukan dalam memberantas korupsi.
Walaupun tadi dikatakan ini mitos.
Dia begitu tampil sebagai.
Anda setuju disebut ini mitos?
Saya melihat persoalan korupsi di Indonesia itu sangat luar biasa.
Tadi dikatakan kita tidak banyak mengalami kemajuan.
Walaupun indeks persepsi korupsi Indonesia tahun 2016 itu sudah 37.
Kenaikannya tidak signifikan.
Naiknya sedikit, sedikit, sedikit.
Dibandingkan dengan negara lain kita masih jauh di bawah.
Tapi ada kenaikan.
Cuman saya setuju.
Bahwa ketakutan untuk korupsi itu belum tumbuh.
Nah, ketakutan terhadap untuk korupsi itu harus tumbuh.
Memang tindakan represif satu.
Satu ikhtiar.
Tapi tindakan untuk membangun sistem.
Itu juga ikhtiar yang memang menurut saya.
Sukses, belum berhasil kita lakukan secara maksimal.
Jadi KPK menurut saya masih harus kita perlukan.
Kalau misalnya nanti kita ingin memperbaiki KPK.
Saya selalu mengatakan.
Kalau indeks persepsi korupsi kita sudah di atas 50.
Itu mungkin sudah waktunya kita bisa melakukan itu.
Tapi sebelum kita mencapai angka 50,
Mungkin agak terlalu prematur kita melakukan.
Pencegahan dan lain sebagainya itu ya.
Saya juga mengatakan.
Ada hal-hal yang perlu kita perbaiki dalam undang-undang KPK.
Ada hal-hal yang perlu kita koreksi dalam.
Ya, karena kita kan tidak hidup dalam dunia yang penuh dengan.
Tapi bukan sekarang maksudnya?
Setelah indeks persepsi.
Ini kan informasi kan di mana mana tuh.
Tidak ada yang rahasia.
Jadi kita tahu ada laporan.
Saya dulu pernah jadi anggota tim 5 dan tim 8.
Nah, kita terima laporan.
Penyidik KPK seperti ini.
Ini ada masalah seperti ini.
Oke, kita terima laporan.
Nah, saya tidak mengatakan itu betul atau tidak.
Tapi laporan ada.
Apakah kita tidak melakukan itu sekarang?
Mungkin kita perlu secara internal melakukan itu.
Cuman tetap kita mesti melakukan satu tinjauan yang lebih menyeluruh.
Nanti kalau kita indeks persepsi korupsi kita sudah naik jadi 15.
Jadi bukan sekarang saatnya begitu?
Apakah artinya angket ini nanti bisa disebut melemahkan KPK?
Saya punya kekhawatiran itu pasti punya dampak. Ya.
Tapi apakah itu melemahkan atau tidak itu soal kedua.
Saya cuma punya keberatan yang prinsipil.
Tolong dipertimbangkan jangan melakukan hak angket terhadap lembaga yang kebetulan sedang melakukan investigasi terhadap kasus korupsi yang kebetulan betul atau tidak menimpa seseorang, ada anggota-anggota DPR yang terlibat di sana. Oke, kita akan nanti kembali ke Pak Fahri setelah jeda berikut ini, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Baik, saya pertanyaan yang sama kepada Pak Fahri terkait tayangan yang sebelumnya kita putar sebelum ke Bung Todung tadi. Ya. Bahwa kelihatan dari jawaban Pak Masinton, salah satu yang ikut menandatangani hak angket itu rupanya ingin mengejar ke sana, mengklarifikasi namanya benar ada atau enggak. Kalau enggak ada berarti ada kesalahan dalam tubuh KPK. Sepertinya itu pintu masuknya begitu, Bung Fahri. Ya, memang banyak orang yang saya sendiri banyak sekali kecewa dengan penyebutan-penyebutan nama, dan saya itu berkali-kali kan difitnah ya. Dan nggak ada yang mau membersihkan karena kita itu begitu disebut dalam ruang sidang itu.

oke kita akan nanti kembali ke pak faris setelah jeda berikut ini tetaplah di cnn indonesia prime news
Temuan BPK, sudah menjadi laporan-laporan publik ya dan sebagainya yang saya kira di DPR Komisi 3 juga banyak. Temuan BPK dan lain sebagainya itu kemudian sudah ada tanggapan langsung dari mantan Wakil Ketua KPK saat itu.
Di berbagai media juga mengatakan kalau alasannya soal LHP dan laporan PK dan lain sebagainya, berarti DPR melakukan diskriminasi terhadap KPK karena hasil audit dari BPK terhadap DPR juga banyak yang tidak benar. Kenapa tidak itu kemudian diselidiki?
Selidiki sendiri dulu ke dalam begitu. Tapi itu kan salah satu saja, yang lainnya kan banyak yang memang sudah menjadi persoalan yang disebut di situ kan ada 4 atau 5 kan pertimbangan-pertimbangannya itu kan. Misalnya pembocoran rahasia ya. Soal pembocoran itu begini. Dokumen maksudnya. Soal pembocoran itu begini, soal metode. Ya. Saya terus terang agak trauma dengan kata jera. Ya, terus terang aja, setelah reformasi itu saya
Trauma dengan kata jera. Yang saya pahami dari cara kerja demokrasi itu adalah orang itu menjadi civilized, educated. Jadi apa nama, kesadaran itu sifatnya itu lebih sublim.
Tenang begitu loh. Nah ini kan enggak jera-jera gitu loh. Lalu secara sembarangan menyebutkan nama-nama orang, ya kan, diumbar, bahkan ada kasus banyak dibocorkan, sengaja dibocorkan. Kalau itu ditanyai hakim misalnya terkait penyebutan nama, ditanya oleh hakim itu bagaimana kemudian? Loh, enggak, ini kenapa yang begini ini dipertahankan? Itu kan apa, ada manajemen data dong. Ini yang menyadap nih siapa sih kok data beginian tuh gampang dikeluarkan, ya kan? Dan seterusnya kan itu bisa ditanya.
Gitu. Dan itu terjadi di dalam KPK dan juga sudah menjadi temuan juga ya. Misalnya saya terus terang ya, ada hal yang saya tidak akan menjadi anggota pansus angket karena pasti PKS kan nggak akan mengasulkan nama saya. Dan saya pimpinan DPR jadi nggak bisa masuk ke sana. Tapi saya
Saya terus terang agak mencemaskan karena judicial review terhadap PP penyadapan dulu yang menyebabkan undang-undang ITE tidak mengatur penyadapan secara khusus.
Sementara Mahkamah Konstitusi mengatur ya pasal-pasal penyadapan itu harus diatur melalui undang-undang. Itu keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Kadang-kadang ada proses yang tidak bertanggung jawab, yang tidak lagi diaudit. Karena sampai sekarang KPK karena kehilangan dasar hukum dalam penyadapannya itu nggak ada lagi audit.
Karena Menkominfo menolak mengaudit KPK.
Nah, ini kan juga persoalan dan saya kira nanti kalau hasilnya ya kita membuat regulasi yang lebih baik tentang ini, tentu KPK bisa bekerja secara lebih tenang, tidak dicurigai.
Sebab soal menyadap menyadap ini banyak fakta di KPK itu.
Pimpinan saling menyadap itu kita tahu.
Kenapa tidak bisa selesai di Komisi 3 saja misalnya?
Ini karena yang dipertanyakan kemudian bukan KPK tidak mau diawasi.
Tiga itu kan pertanyaannya umum dan itu adalah pertanyaan anggota.
Tapi kalau penyelidikan itu bisa lebih spesifik kan.
Orang itu bisa membongkar, membuka, menanyakan itu.
Dan orang itu sebelum diperiksa kan disumpah.
Beda dengan rapat komisi biasa kan.
Orang tidak disumpah.
Kalau ini kan sudah seperti pemeriksaan.
Sehingga kemudian banyak hal yang bisa diinvestigasi.
Dan banyak pihak yang bisa didatangkan termasuk dari BPK.
Termasuk dari badan intelijen, mungkin kepolisian.
Yang terkait dengan itu.
Karena gini ya, ujungnya adalah kita mari tempatkan KPK secara fungsional demi kebaikan sistem semuanya.
Bukan untuk merusak yang lain-lain.
Yang saya kira ini.
Untuk menghambat KPK yang sekarang tengah menyidik.
Saya mengusulkan itu tidak akan ke kasus ya.
Tapi betul-betul tentang cara menggunakan kewenangan.
Dan tentang uang yang digunakan dalam kewenangan itu.
Saya kira itu yang lebih penting.
Tapi apakah bisa menjamin kemudian ketika.
Apa namanya, di sebuah angket.
Kita kan sudah lihat.
Begini ya, rapatnya pansus itu kan terbuka.
Di awal pansus itu yang dirapatkan adalah outline pemeriksaan.
Itu kan dibuka kepada publik.
Lalu kapan BPK mau disuruh untuk mengaudit sesuatu?
Itu ada dalam outline itu.
CNN bikin siaran terbuka.
Kita lihat ini anggota DPR ini mau nyimpang atau mau benar kerjanya.
Sudah pasti terbuka ini.
Kecuali kalau yang memeriksa diminta tertutup.
Kan ini tergantung kepada yang diperiksa.
Kecuali yang diperiksa minta tertutup.
Iya, minta tertutup ya ditutup. Gitu.
Ya, ini kan susah juga nih kalau kemudian.
Katanya yang diperiksa menjadi tertutup untuk meminta klarifikasi.
Ini kan kalau saya tangkap begini.
Timingnya dianggap tidak tepat.
Karena memang ya ada kasus yang sedang ongoing dalam penyelidikan.
Kalau secara ketatanegaraan.
Itu salah satu.
Tadi saya sudah mengatakan bahwa keberatan utama saya karena persoalan prinsipil.
Tidak boleh melakukan angket terhadap lembaga yang melakukan fungsi yudisial.
Tadi Bung Fahri sudah menjelaskan.
Ini tidak akan masuk kepada kasus yang sedang disidik oleh KPK.
Ini sudah dijelaskan.
Jadi lebih pada penggunaan dana dan kebijakan.
Tapi itu pun dalam persepsi publik tidak akan dimengerti.
Karena publik melihat secara tidak langsung ini akan punya implikasi terhadap institusi KPK itu sendiri.
Sehingga KPK dianggap diintervensi oleh publik. Ya.
Nah, kita ini kan ingin menjaga integritas proses penyidikan hukum yang dilakukan oleh KPK.
Tapi sekaligus kita menjaga integritas institusi KPK dan DPR sekaligus.
Karena kan kita juga tidak mau DPR dianggap menyalahgunakan kewenangan dan kekuasaannya secara brutal.
Membuat hak angket.
Publik kan juga punya persepsi loh.
Ini kok tidak jadi negarawan sih DPR ini?
Nah, ini hal ini kan mesti kita jaga semuanya.
Menurut saya ya.
Jadi timingnya kapan?
Timingnya menurut saya sih seharusnya.
Ya, tapi betul tidak akan pernah ada waktu.
Kan KPK menangani kasus terus ya.
Karena kasusnya selalu ongoing, tidak pernah berhenti.
Karenanya usul saya satu, mengefektifkan Komisi 3 dalam fungsi pengawasannya.
Kedua, melakukan satu, apa ya, satu, gak usah disebut angket.
Tapi semacam penilaian, ya, evaluasi terhadap kinerja.
Kinerja KPK pada akhir masa jabatan.
Nah, itu apakah mekanismenya hak angket atau yang lain?
Ini kita bisa bicarain sebetulnya.
Kalau soal usulan Pak Farid tadi misalnya tidak masuk kepada apa namanya kasus dan lain sebagainya.
Apakah itu bisa kemudian menjamin keseluruhan anggota tidak akan
Kalau di dalam usulan angket yang disahkan kemarin sudah kayak begitu.
Tidak ada kasus di sana.
Betul-betul tidak ada kasus.
Ya, makanya saya.
Percaya bahwa itu akan on the right track lah untuk tidak masuk ke kasus kasus.
Sebab begitu dia masuk ke kasus detail itu nanti menjadi persoalan ya.
Kredibilitas DPR juga akan dipersoalkan.
Dan dalam hal ini sebenarnya kalau tradisi keterbukaan ini kita mulai saja.
Nggak perlu kita khawatir gitu ya.
Karena apa pun kan kalau memang yang publik berhak tahu ya kita buka saja.
Saya kira DPR juga termasuk lembaga yang paling terbuka untuk membuka dirinya.
Apa pun yang terjadi dan lebih banyak kasus anggota DPR ini kan karena kasus tangkap tangan karena disadap kan.
Saya kira dan itu menurut saya itu lebih individual sifatnya gitu loh.
Kalau kita bicara sistemnya korup, mana yang disebut dengan sistem korup?
Itu DPR terbuka saja.
Tapi masalahnya kan lembaga pengawas itu namanya DPR.
Yang lain itu diawasi.
Jadi adalah fungsi DPR untuk mengawasi.
Nah, DPR itu cara ngejatuhkannya gimana ya, pemilu sebentar lagi.
Kan begitu aja kan.
atau dijatuhkan menjadikan
Atau dijatuhkan melalui Mahkamah Kehormatan, ya kan.
Atau ada mekanisme yang kita buat di dalam undang undang MD 3 itu.
Pemilihnya itu bisa mengajukan mosi tidak percaya kepada Mahkamah Kehormatan.
Jadi ketika saat diketuk palu selesai kemarin itu berbagai media menayangkan tuh nama-nama yang mengusulkan hak angket plus fraksinya plus dapilnya.
Menurut Anda itu sah sah saja?
Bisa, tetapi Anda nggak bisa menghukum orang karena melaksanakan tugas.
Yang disebut apa namanya anggota yang salah itu adalah tidak hadir sidang, ya kan.
Berperilaku yang menyimpang di daerah pemilihannya, tidak pernah merasa dilayani dan seterusnya dan seterusnya begitu.
Tapi kalau dia menggunakan kewenangannya, haknya, ya, tugas-tugasnya itu, ya nggak bisa dia dijatuhkan.
Kalau misalnya konstituennya merasa Anda sebagai wakil saya menggunakan hak angket salah-salah kaprah dan penyalahgunaan wewenang.
Bisa, karena hak angket itu hak.
Bukan penyimpangan ya.
Orang menggunakan hak angket itu adalah hak yang diatur oleh konstitusi.
Nggak boleh orang menggunakan hak konstitusionalnya lalu dianggap salah.
Itu juga salah gitu.
Walaupun ada tadi kan memang dibeda soal tujuannya ke lembaga mana.
Itu perbedaan pendapat yang bisa diselesaikan melalui diskusi, dan saya kira di dalam framework awal saya mengusulkan Bang Todung juga salah satu yang harusnya diundang karena beliau terlibat dari awal.
Frame-nya nanti diusulkan.
ini loh framenya
Seperti beliau tadi bilang itu frame pemeriksaan kinerja misalnya di akhirnya seperti apa.
Itu saya kira kalau ditawarkan boleh jadi akan menjadi mainstream di dalam pelaksanaan angket itu nanti.
Nanti di segmen selanjutnya setelah jeda saya ingin mengajak kita berbicara seandainya ini berjalan, ujungnya lalu apa bentuknya, itu tadi belum terjawab dengan clear, Bang.
Karena publik kemudian berasumsi bahwa oh ini tujuan akhirnya ini supaya merevisi undang-undang KPK.
Ada pertanyaan gitu, Bang.
Kita setelah jeda berikut ini jawaban dari Bung Fahri Hamzah.
Ketika angket ini dibicarakan tidak sesuai peruntukannya karena diajukan kepada lembaga yudikatif yang harusnya dinilai tidak bisa diangkatkan oleh DPR RI.
Kemudian asumsi publik begitu kemudian malah.
Berlari ke arah bahwa apakah ini tujuan akhirnya adalah untuk merevisi undang undang KPK.
Tapi kita simak tentang pernyataan dari Bung Fahri Hamzah sebelumnya terkait dengan revisi Undang-Undang KPK berikut ini.
Mau nggak revisi? Kalau nggak mau tutup buku sudah.
Nggak usah dikembang-kembangkan gitu loh.
Ini kan pemerintahnya mau apa tidak?
Kan udah 3 kali rapat konsultasi.
Nggak maunya kan pemerintah di ujung.
Ya tutup, keluarkan dari prolegnas.
Jangan yang kena DPR terus gimana?
Katanya yang pengen PDIP sama Golkar, Bang.
PDIP partai penguasa, Jokowi itu PDIP, tanya.
Nah, ketika ini bergulir, kalau nggak tepat misalnya soal kebijakan pemerintah.
Ujung-ujungnya menanyakan apa sih tujuan apa Anda melakukan bailout Century?
Ini contoh ya, sebagai contoh.
Sehingga kemudian ada pertemuan rekomendasi dan lain sebagainya.
Ada yang ke KPK sebagai penegak hukum.
Ada juga sempat muncul waktu itu hak menyatakan pendapat terkait dengan kebijakan presiden saat.
Tapi kalau ini ke KPK kemudian tujuannya apa?
Ujung ujungnya mungkin orang berpikir ujung ujungnya jangan jangan cuma rekomendasi memperbaiki KPK lewat revisi undang undang KPK begitu.
Jadi DPR sedang memutar mencari jalan lain untuk melakukan revisi undang-undang KPK.
Itu asumsi yang muncul, Bang.
Pertama-tama DPR itu kan lembaga representatif ya.
Yang kedua dia lembaga legislatif.
Jadi batas-batas kewenangan yang bisa dia lakukan itu banyak begitu.
saya tidak tahu
Saya teringat Bang Todung itu kasus di Amerika Serikat Presiden Nixon dengan FBI zaman Edgar Hoover dulu.
Karena Edgar Hoover abuse terhadap kewenangannya sebagai direktur FBI.
Sampai Nixon menggeledah, ya, menyuruh Paspampres menggeledah FBI.
Dan memang ketemu bahwa Edgar Hoover menggunakan FBI untuk memeras orang gitu.
Dan untuk mengintimidasi para pejabat di Amerika Serikat.
Sampai kemudian dibongkar dia homo dan sebagainya gitu gitu.
Nah, kalau DPR kan nggak bisa begitu.
DPR ini kan batas dari kewenangannya itu kan rekomendasi.
Dan rekomendasi di ujung angket itu adalah temuan.
Kalau di situ dinyatakan ada penyimpangan, ya akan dinyatakan ada penyimpangan.
Dan bagaimana rekomendasinya.
Dan rekomendasinya itu bisa melalui apa namanya.
Ee.
Ya, itu semuanya bersama presiden.
Kalau presiden nggak mau gimana?
Undang-undang dasar menentukan undang-undang harus dibahas bersama presiden.
Kalau presiden nggak mau kan ya nggak bisa juga gitu.
Apa yang lain nggak ada gitu.
Yang paling ujung dari temuannya itu adalah ya temuan.
Temuan bahwa ini ada pelanggaran atau tidak ada pelanggaran.
Saya kira itu yang paling maksimal bisa dilakukan DPR.
Jadi sampai sejauh ini pemerintah jawabannya kan hanya menunda.
di pemerintah kan selalu kan
Di pemerintah kan.
Kalau di ngomong-ngomong informal, rapat konsultasi.
Wah, kita jalan begini begini.
Begitu ditekan sedikit kan nggak berani.
Ini kan saya bilang tadi itu.
Mitos bahwa kalau kita mendiskusikan KPK itu apa namanya.
Masuk dalam kategori yang disebut oleh orang itu.
Tema-tema yang apa istilahnya itu apa ya.

Mungkinlah dia bisa dipersalahkan dan sebagainya gitu.
Sehingga semua orang itu kikuk kalau berbicara soal KPK itu.
Nah, mungkin DPR ini akan lebih membuat kita lebih rasional melihat.
Bahwa saya sendiri punya masalah.
Mungkin beda saya dengan Bang Todung di sini ya.
Saya sampai bertemu dengan Bang Buyung untuk menguji pikiran saya tentang kehadiran lembaga super body dalam demokrasi itu, Bang ya.
Karena saya terus terang, demokrasi itu punya cara kerja sendiri.
Dan lembaga super body itu punya masalah.

Karena dia banyak sekali bekerja tidak dengan prinsip demokrasi.
Apa namanya, pembagian kewenangan, transparansi, membatasi kewenangan dan sebagainya gitu.
Tetapi ya itu kan teori yang saya pikirkan gitu.
Tapi kalau DPR ya batas yang bisa dia lakukan itu cuma itu.
Menemukan perkara, diungkapkan kepada publik ini masalahnya.
Lalu merekomendasikan kepada pihak-pihak yang bisa mengeksekusinya. Gitu.
Dan semua itu eksekusinya ada di presiden.
Karena kalau DPR misalnya mendiskusikan, mengeksekusikan, kita harus revisi undang-undang KPK misalnya gitu.
Lalu dimasukkan dalam prolegnas, sudah ada dalam prolegnas kok.
Dan presiden nggak mau revisi sampai sekarang.
Ya sudah kan begitu aja.
Ini jadi saya malah berpikir lain kalau kemudian memang tidak tergantung DPR saja, tetapi soal revisi undang-undang KPK ini, Bang.
Tetapi juga harus ada eksekutif tentu saja dalam perumusan undang undang kan harus dua pihak.
ya nggak mungkin sepihak
pemerintah begitu kan

Jangan ini pintu masuk yang sebenarnya ditunggu-tunggu.
Ditunggu oleh pemerintah juga.
Kalau misalnya rekomendasinya ternyata ada kesalahan-kesalahan dalam KPK seperti ini, itu, dan lain sebagainya.
Ada beberapa blok blok atau geng geng dalam penyidik misalnya.
Memang kalau pembahasan revisi undang undang mau tidak mau mesti melibatkan pemerintah.
Tidak bisa DPR sendirian ya.
Pemerintah juga nggak bisa sendirian. Ya.
Nah, tapi kebutuhan untuk merevisi undang-undang KPK itu kapan?
Dan waktunya, ini pertanyaannya.
Sebab menurut saya ini perdebatan klasik yang sudah kita lakukan cukup lama.
Malah ada pertanyaan lebih jauh.
KPK itu permanen atau ad hoc.
Nah, kalau kita melihat lembaga semacam KPK di Singapura, di Hong Kong, di tempat lain.
Di beberapa negara memang keberadaan lembaga pemberantas korupsi itu sudah masuk dalam konstitusi.
Nah, jadi mereka sudah jadi permanen. Ya.
Nah, menurut saya ide kita untuk mengatakan itu tidak permanen.
Ini mungkin perlu kita pertanyakan. Kenapa?
Karena tadi kita semua mengakui korupsi itu masih sangat masif gitu.
Berjamaah, tidak pernah berhenti.
Tidak takut gitu. Berapa banyak gubernur, berapa banyak bupati, wali kota, menteri, anggota DPR yang kena kasus korupsi.
Toh tidak pernah berhenti kasus korupsi ya.
DPD juga kena, ya kan?
Nah, tidak ada yang takut korupsi sekarang ini.
Jadi sistemnya memang mesti kita benahi.
Repressive actionnya mesti dilakukan terus.
Nah, tapi apakah undang-undang KPK itu sempurna?
Saya juga nggak mengatakan undang-undang KPK itu sempurna.
Pada waktunya kita mesti revisi.
Tapi bukan sekarang.
Saya tetap berpegang pada kalau indeks persepsi korupsi kita sudah di atas 50, saya setuju.
Tapi bukan berarti saya tidak mengakui ada kelemahan dalam undang undang KPK.
Karena integritas proses penyidikan.
Itu kan mesti kita jaga.
Nah, integritas ini hanya bisa kita jaga kalau sistemnya juga memungkinkan.
Integritas itu dibangun.
Nah, kita banyak berdebat mengenai penyadapan misalnya.
Apakah penyadapan itu harus dilakukan seperti yang sekarang tanpa penetapan pengadilan?
Nah, kalau kita melihat di Amerika, penyadapan itu kan melalui penetapan pengadilan.
Di sini kan orang bilang, loh kalau kita minta penetapan pengadilan, bocor dong.
Ya kan penetapannya kan koruptornya bisa lari.
Ini loh Bung Fahri.
Banyak hakim juga yang dijerat oleh.
Ada kasus judicial corruption.
Yang disidik oleh KPK.
Nah, jadi pertanyaannya adalah kapan?
Nah, kalau di Amerika jam 10 malam kita minta penetapan pengadilan, datang ke rumah hakimnya, dikasih itu penetapan.
Tidak menunggu satu hari.
Jadi at any time gitu bisa diminta.
Nah, kita juga bisa lakukan itu, tapi kan artinya bocor nih, Bung Fahri.
Bocor nih ada penyadapan.
Nah, siapa yang menjamin?
Nah, ini kan keseluruhan ya kultur ketatanegaraan kita ini.
Memang tidak mendukung.
Nah, ini tantangan besar kita sebagai bangsa sekarang.
Oleh karena itu tetaplah berjalan seperti sekarang ini begitu ya.
Ya, kita butuh membuka ya wacana ini, diskursus ini secara apa ya, terus menerus.
Tidak boleh berhenti.
Ini tugas kita.
Tidak boleh jadi mitos.
Nggak boleh jadi mitos.
Oke, tapi nanti kita akan lihat bagaimana jalannya atau perkembangan dari apa isu, bukan isu lagi sudah nih ya, sudah disahkan.
Bung Fahri ini.
Bahwa angket terhadap KPK.
Tapi satu penutup, Bung Fahri.
Tapi bisa dibatalkan nggak?
Nah, itu dia.
Nah, ini pertanyaan saya kan.
Profesor Mahfud MD menyatakan KPK jangan khawatir dengan hak angket DPR.
Jalan saja terus terhadap pemberantasan korupsi, terutama kasus-kasus yang sekarang tengah ditangani.
Tetapi di sisi lain jurubicara KPK waktu kita tanya juga mengatakan bisa saja ini bisa cukup mengganggu.
Karena angket itu kan akan manggil-manggil terus itu nanti.
Manggil penyidiknya bahkan mungkin saja bisa seperti itu.
Nah ini gimana nanti jalannya?
Tidak memanggil pimpinan KPK atau anggota KPK saja.
Tetapi semua yang lain.
Sebenarnya bahkan di awal awal itu.
kalau mereka nggak datang gimana
Karena mereka sedang melakukan penegakan hukum.
Misalnya sedang di persidangan iktp sedang jalan, ada penyidikan.
Kalau itu kan sudah harus masuk dalam saling menghargai.
Tadi Bang Todung mengatakan kita harus menghargai kredibilitas KPK dan kredibilitas penyidikan.
Tapi pada saat yang sama DPR juga harus dihargai kredibilitasnya.
Sebab kan antara lembaga lembaga negara itu kalau ada yang lemah kan juga.
Ini kan jadi pincang dan bisa rusak juga begitu.
Jadi jalankanlah prosesi bernegara itu apa adanya, terbuka saja.
Nggak perlu ada asumsi asumsi negatif ya yang terlalu luas begitu.
Saya kira tadi banyak sekali yang ingin saya bahas dengan Bang Todung kalau ada waktu lagi.
Karena saya juga punya teori tentang.
Waktu, tentang bentuk dan sebagainya itu.
Soal lembaga yang super body tadi juga ya. Ya, misalnya ombudsman dan sebagainya.
Itu saya juga banyak berkeliling untuk melihat.
Bagaimana cara kita betul-betul efektif menghasilkan pemberantasan korupsi yang produktif.
Jadi kita sepakat ada episode kedua dalam perbincangan ini ya.
Nanti kalau pas 17 Mei ternyata.
Bisa dibatalkan.
Oke, baik. Terima kasih sementara ini Wakil Ketua DPR Bung Fahri Hamzah dan juga advokat senior.
Todung Mulya Lubis, terima kasih, selamat malam.
Telah hadir bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.